Isak tangis keluarga pecah saat mengiringi keberangkatan calon jemaah haji.
Di halaman kantor Bupati Lebak pada Jumat.
Suasana haru terlihat saat calon jemaah haji menghampiri anggota keluarga.
Sebelum naik ke dalam bus rombongan haji.
Dalam keberangkatan tersebut terlihat keluarga dan sanak famili para calon jemaah haji.
Ikut mendoakan dan menyaksikan keberangkatan calon jemaah haji tahun 2022 ini.
Keberangkatan ratusan jemaah haji ini dilepas oleh ASDA 1 Kabupaten Lebak.
Menuju Asrama Haji Jakarta sebelum para calon jemaah haji diterbangkan ke Tanah Suci Mekah, Arab Saudi.
Alhamdulillah dengan doa kita bersama semuanya lancar, tidak ada suatu kendala apa pun. Dan kita juga nanti akan memberangkatkan.

Para jemaah haji diimbau untuk selalu menjaga kesehatan selama di Tanah Suci.
Sehingga dapat menjalankan ibadah dengan khusyuk dan menjadi haji mabrur.
Saat pulang ke tanah air dengan lancar dan selamat.
Adi Mazda, Lebak, Banten.